Harga bahan kebutuhan pokok belum seluruhnya terkendali. Di Pasar Citra Niaga Jombang, Jawa
Timur misalnya, harga sejumlah bahan pangan masih kedapatan naik. Harga daging ayam menyentuh
Rupiah dari sebelumnya Rp29 per kilogram pada Rabu pagi. Dampaknya, jumlah
Tradisional Senen, Jakarta Pusat juga naik pada Selasa. Harga cabai rawit merah yang semula
Rupiah naik menjadi Rp50.000 per kilogram. Selain itu, kenaikan harga terjadi
Pada komoditas bawang merah dari semula Rp30.000 menjadi Rp45.000 per kilogram. Begitu.
Juga dengan harga cabai keriting.
Naik hingga Rp15.000 dari sebelumnya Rp35.000 menjadi Rp50.000 per kilogram.
Kenaikan yang terjadi secara bertahap selama beberapa hari terakhir itu membuat jumlah
Bukan hanya di Jakarta, di Pasar Baru Gresik, Jawa Timur pada Selasa sore terjadi kenaikan.
Harga bahan pangan yang cukup signifikan. Harga beras.
Dengan kualitas biasa hingga terbaik naik Rp1.000 sampai Rp2.000 per kilogram. Adapun harga bawang putih
Yang sebelumnya Rp20.000 naik menjadi Rp24.000 per kilogram. Harga minyak goreng curah juga
Mengalami kenaikan dari sebelumnya Rp12.000 menjadi Rp15 sampai Rp16.000 per kilogram. Bahkan
Minyak goreng curah sudah 3 hari ini langka di pasar. Pembeli dan pedagang berharap pemerintah
Kabupaten Gresik segera menormalkan harga sembako agar masyarakat tetap bisa membeli bahan pangan.